Aku tidak ada urusan denganmu.
Kenapa menggangguku?
Karena Mak Lampir yang menyuruhku.
Kenapa malam ini dingin sekali ya?
Ya, sudahlah.
Kalau kerja itu harus yang ikhlas.
Tolong.
Beraninya menyakiti para santriku.
Yei tidak perlu tahu.
Eik datang kemari.
Untuk membasmi semua para anak keturunan.
Kamu suruhan Mak Lampir.
Kenapa bukan Mak Lampir yang datang dan menghadapiku?
Itu bukan urusan Ye.
Aku tidak akan membiarkan pengikut Mak Lampir hidup.
Karena akan membawa kerusakan.
Kamu utusan Mak Lampir.
Dan aku tak akan membiarkan kau menebar kejahatan.
Satu lagi anak keturunanmu sudah aku binasakan.
Mari Tuan, kita pulang.
Baik, Mak Lampir.
Aku.
Aku.
tuan tuan tuan
Aku.
Aku.
Aku.
tuan tuan tuan tuan tuan
Aku.
tuan tuan tuan tuan tuan
Aku

Aku
tuan tuan tuan tuan
Astagfirullah.
Rupanya.
Ada yang datang.
Aku tidak ada urusan denganmu.
Kenapa menggangguku?
Karena Mak Lampir yang menyuruhku.
Aku tidak ada urusan denganmu.
Kenapa menggangguku?
Karena Mak Lampir yang menyuruhku. Allahu Akbar, Allahu Akbar.
Aku akan panggil Mak Lampir untuk menghajarmu.
Tuan Adolf. Istirahat saja, Tuan.
Biar tenaga Tuhan pulih kembali.
Tapi di mana istri Eik, Mak?
Kenapa dia belum kembali?
Tuhan tidak perlu memikirkan Nyai Kembang.
Dia aman bersama aku.
Aku akan menjaganya.
Eik percayakan istri Eik sama Yai, Mak Lampir.
Biar tahu rasa dia.
Ya.
Sudah seharusnya Nyai Kembang mendapatkan hukuman.
Karena pernah mengkhianati aku.
Panggil pelindungmu si Mak Lampir itu kemari.
Aku tidak takut.
Karena aku mempunyai kekuatan yang lebih kuat daripada Mak Lampir.
Pelindungku adalah Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Kamu belum tahu siapa Mak Lampir.
Kamu pasti kalah jika berhadapan dengannya.
Jangan ikuti nafsu setan.
Karena kamu sudah dimanfaatkan Mak Lampir.
Aku akan menyempurnakan jasadmu.
Mak Lampir sudah membuat dirimu terjebak di dunia kematian.
Dan aku akan melepaskan roh jahat Mak Lampir dari tubuhmu.
Tidak, aku tidak mau.
Ta'khudhuhu sinatun wa la naum. Lahu ma fis samawati wa ma fil ard.
Man dzalladzi yashfa'u indahu illa bi'idnih. Ya'lamu ma baina aydihim wa ma khalfahum.
Wa la yuhituna bisyai'in min ilmihi illa bima syaa. Wasi'a.
Kursiyyuhus samawati wal ard wa la.
Hifdzuhuma wa huwal aliyyul azim. Beraninya kamu menyerang junjunganku. Bohong kamu, Lampir. Dia bukan junjunganmu. Dia
Adalah budakmu, Mak Lampir. Kamu cari mati, Kiai.

Tidak, dia bisa mati terkena sinar matahari.
Suatu saat nanti, kita akan menghancurkan sumber malapetaka itu.
Beristirahatlah, Nyai, untuk memulihkan tenagamu.
Kenapa tubuh Tuan Adolf Peter menghitam begini?
Aku tidak akan membiarkan pengikut Mak Lampir hidup.
Karena akan membawa kerusakan.
Ternyata pukulan keras Kiai Zahri.
Yang membuat tubuh Tuan Adolf Peter menjadi rusak.
Aku tidak bisa membiarkannya.
Kerongsong pasti bisa mengembalikan tubuh Tuan Aryo Pita.